Ada yang menarik dalam vaksinasi di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Pada Rabu 28 Juli 2021 bertempat di salah satu objek wisata alam di kawasan Bandung Timur.
Ratusan warga desa Dampit dan Tanjung Wangi datang dengan antusias.
Bukan untuk berwisata, melainkan untuk divaksin.
Untuk mengurangi kerumunan, disediakan 4 titik yang dijadikan lokasi vaksin.
Digagas oleh Forum Komunikasi Kecamatan Cicalengka, vaksinasi di lokasi wisata ini diberi nama Vanik.
Atau vaksinasi asyik di tempat piknik.
Pembukaan kegiatan vaksinasi dilakukan daring oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Kepala Polsek Cicalengka, Kompol Aib Suhendi berharap pemilihan objek wisata sebagai lokasi vaksinasi ini.
Menarik minat dan antusiasme warga yang sudah jenuh serta tidak bisa berwisata selama PPKM.
Akan vaksinasi massal bagi warga Cicalengka dan sekitarnya dalam program Vanik.
Yaitu vaksinasi asik di tempat piknik.
Panik ini hanya sebagai judul dan tema untuk lebih memotivasi warga masyarakat agar mau bervaksin.
Tidak hanya menggelar vaksinasi sambil menyuguhkan pemandangan.
Pihak kawasan wisata juga menggratiskan sejumlah wahana seperti Flying Fox,
Wisata kuda, dan bioskop virtual.
Bagi warga yang sudah selesai divaksin. Memang sementara kami masih tutup, tapi untuk secara
Vaksin kita sediakan gratis, flying fox, kemudian virtual, dan berkuda serta panahan. Hadir Bapak. Vaksinasi di lokasi wisata pun dilakukan di Yogyakarta.
Hutan Pinus Mangunan di Kabupaten Bantul menjadi salah satu lokasi yang dipilih.
Dalam kegiatan yang dilaksanakan pada Rabu kemarin itu tercatat.
Orang divaksin dari 349 orang yang datang.
Vaksinasi kali ini difokuskan untuk pelaku usaha ekonomi kreatif.
Selain mengikuti vaksinasi, warga bisa menikmati udara sejuk kawasan hutan pinus.
Yang berlokasi di Kecamatan Dlingo itu.
Kegiatan ini merupakan bagian dari program Kementerian Pariwisata.
Bersama otoritas kawasan Borobudur untuk mempercepat target vaksinasi sekaligus.
Mengkampanyekan kebangkitan pariwisata tanah air.
Kita memilihnya itu karena satu, tempatnya terbuka.
Dan karena kegiatannya adalah berkaitan dengan pariwisata.
Kita pasti sekaligus memperkenalkan destinasi-destinasi. Nah,
Jadi ada satu destinasi yang kita pakai untuk bisa lebih menarik lah untuk vaksinasi itu.
Dan terutama ini kan seger udaranya ya, terbuka.
Supaya juga apa namanya yang.
Biasanya kalau divaksin tuh tensi naik.
Kalau di tempat seperti ini diharapkan bisa normal.
Selain itu, vaksinasi massal juga digelar di kawasan Geosite Ngingrong, Gunung Kidul,
Tim Liputan CNN Indonesia.